Tertangkapnya Hakim Jenner Purba dan Toton menguak rekam jejak mereka selama menjadi hakim di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Bengkulu.
Sejak tahun 2015 ada 50 kasus yang ditangani oleh Hakim Janer dan 8 di antaranya telah divonis bebas.
Berdasarkan catatan Peradilan Negeri Bengkulu, Hakim Janer Purba telah menjatuhkan vonis bebas pada 8 kasus korupsi.
Dengan 16 orang terdakwa yang disidangkan di Pengadilan Tindak Korupsi Bengkulu.
Sepanjang tahun 2015 dan dua di antaranya adalah kasus korupsi di jalan di Kabupaten Kaur Bengkulu.
Dan kasus korupsi yang melibatkan Bupati Seluma Murman Effendi.
Apabila dijumlahkan sejak dia menjadi hakim Tipikor Bengkulu dari 2015 dan 2000.
Berarti hakim JP ini, hakim Tipikor JP menangani perkara sebanyak
Berkas. Lalu sudah putus 37 berkas, sisanya 13 berkas.
Sisa 13 berkas ini antara lain dua berkas yang bermasalah sekarang ini.
Kena OTT, yaitu nomor 7.
74 tahun 2000.
Dan nomor 75 tahun 2015.